Terkait masalah buruh ini ketika masih berkutat soal kesejahteraan.
Kaum buruh di Indonesia menghadapi masalah lain.
Data dari Badan Penyelenggara Jaminan Sosial menunjukkan
Pada tahun 2017 ada 123 ribu kasus kecelakaan kerja di Indonesia.
Sektor lain seperti pelabuhan juga memiliki risiko tinggi.
Fotojurnalis CNN Indonesia Andreas Wicaksono.
Menelusuri sebuah perusahaan galangan kapal besar di Jawa Timur.
Yang mempekerjakan buruhnya tanpa memperhatikan keselamatan kerja.
Buruh galangan ini mengungkapkan kesaksiannya.
Saya bekerja sudah kurang lebih 12 tahun.
Dan saya pernah mengalami mata merah, gatal-gatal, sesak napas.
Dan pernah juga luka dalam.
Dan merasa luka dalam itu kalau dimasukno BPJS Tenaga Kerja.
Saya rasa nggak masuk akal.
Jatuhnya orang dari atas kapal, bisa jatuh di darat, bisa jatuh di laut, dan
Saya jatuh di Palka. Palka itu sebuah bidang alat kapal yang ada buat.
Tergantung sertifikat.
Dan jatuhnya itu bisa fatal, bisa meninggal, bisa cacat, ada yang bisa diobati.
Meninggal. Salah satu contoh kebakaran di kamar mesin. Menyelam kalau di saat ganjil.
Kapal itu memang dia nggak pakai oksigen dan menyelam secara
bisa kacat mungkin bisa diobati tapi butuh proses lama
Tapi resiko yang terjadi kalau air keburu.
Surut, pekerjaan belum kelar, itu kapal bisa miring.
Tertindas oleh kapal karena antara kolam kapal.
Sama kapal itu juga jaraknya nggak begitu lebar.
Yang jadi resiko justru di saat kita menyelam.
Tanpa tahu arah bisa masuk ke dalam kapal, resikonya meninggal.
Waktu menyelam perbaiki pintu karena ada kebocoran, memang pakai oksigen.
Tapi oksigennya itu melihat cara kerjanya itu nggak sesuai standar.
Dan resiko juga sama, hampir mirip dengan ganjel kapal. Kono begini. Ini kok anyar. Kene sih ayo. Kalau menyelam itu kalau
Sepengetahuan saya rasa yang dikasih sama perusahaan dengan alat yang saya pakai, ya saya rasa sudah memenuhi safety. Tapi melihat
Pengalaman orang menyelam yang lebih mahir ternyata itu bukan safety.
Misalkan ada pemotongan plat yang asapnya sampai keluar.
Masuk ke kamar mesin dan kita hanya safety pakai masker yang berupa kain.
Dan saya rasa itu untuk pernapasan kita melihat keamanan.
Karena pernapasan kita juga sesek.
Sesak napas, mata merah, perih.
Tidak pernah mengajarkan dan tidak pernah memberikan info-info masalah keselamatan.
masuk ke kamar
Meskipun diminta, kelihatannya masih cuek.
Yang penting pekerjaannya seperti turun-temurun dari dahulu-dahulu.
Dahulu-dahulu waktu orang-orang yang lama-lama bekerja seperti ini ya, jalani aja.
Jadi nggak pernah ada pelajaran seperti.